Kini kita beralih ke daerah Cileunyi bersama dengan Albi.
Selamat malam Albi, bagaimana pantauan arus lalu lintas di daerah Cileunyi?
Selamat malam Nabila, hari Minggu ini sebelumnya diprediksi menjadi puncak arus balik pada musim mudik Lebaran 2016 ini.
Dan dari sore hari sampai dengan malam hari ini, Nabila, terpantau ada peningkatan jumlah kendaraan yang signifikan.
Yang melintasi kawasan jalur lintas selatan Jawa Barat ini mulai dari Limbangan, lalu lintas luar Nagrek.
Rancaekek sampai ke Cileunyi ini yang berjarak kurang lebih 20 sampai dengan 25 km.
Pada sore hari tadi sampai dengan malam hari ini jumlah kendaraan begitu banyak.
Tercatat ada sekitar 152 ribu lebih kendaraan yang sudah melintas jalur selatan ini.
Dan rata-rata kendaraan ini harus melaju dengan kecepatan yang sangat rendah, yaitu mulai 20 sampai dengan 30 km per jam saja.
Saya gambarkan bahwa di belakang sana adalah arus kendaraan dari arah jalur selatan yang merupakan kendaraan-kendaraan dari kawasan Jawa Tengah.
Lalu Tasik, Garut, dan juga mereka ini bertujuan menuju ke arah Jakarta dan juga menuju ke kawasan Bandung.
Dan diprediksi Nabila, kemacetan di sini akan terus terjadi sampai dengan tengah malam nanti ataupun puncak arus balik.
Sementara untuk jumlah kendaraan yang masuk ke pintu tol Cilenyi sendiri tercatat hanya 1/3-nya saja.
Dari jumlah keseluruhan kendaraan yang melintas melalui jalur selatan.
Yaitu berkisar antara 50.000 sampai dengan 60.000 kendaraan.
Dan jika nantinya akan ada antrian di depan pintu tol Cilenyi sendiri, pihak Jasa Marga akan memberlakukan jemput kendaraan.
Dengan memberikan kartu kepada sejumlah pengendara agar tidak mengantri terlalu banyak.
Dan sementara itu kendaraan-kendaraan yang ada di Cilenyi ini akan diputar terlebih dahulu untuk mengantisipasi kepadatan yang terjadi di Simpang Cilenyi.
Kembali ke studio, Nabila.
Baik Albi, terima kasih.
Kita kembali tersambung dengan Dian Eka di Soekarno-Hatta, di Bandara Soekarno-Hatta. Ya.
Eka, bagaimana situasi hari ini, hari Minggu?
Ya, memang benar, Ratu Nabila, sudah terjadi peningkatan baik dari kedatangan pesawat maupun jumlah penumpang yang tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Jika sebelumnya kedatangan pesawat berada di angka 168 pesawat, hingga pukul 7 malam tadi dari data rekapitulasi sementara yang dihimpun oleh pihak
yang dihimpun oleh pihak soekarno hatta yang dihimpun oleh pihak soekarno hatta yang dihimpun oleh pihak soekarno hatta

12 kedatangan pesawat dengan jumlah penumpang dari yang sebelumnya berada di kisaran 27.000 penumpang.
Kini meningkat menjadi 50.133 penumpang.
Namun demikian angka ini diprediksi akan terus meningkat mengingat puncak arus mudik di Bandara Soekarno-Hatta itu sendiri terbagi menjadi dua gelombang.
Yakni pada hari ini menjelang kembali normalnya kegiatan perkantoran yang
Jatuh esok hari dan pekan depan berbarengan dengan selesainya liburan sekolah. Ratu.
Ya, Eka, selain di Bandara Soekarno-Hatta sendiri, bagaimana lalu lintas dari dan menuju ke Soekarno-Hatta?
Ya, dari pantauan kami ketika kami menuju ke Bandara Soekarno-Hatta, pantauan arus lalu lintas tergolong lancar.
Tidak ada kepadatan baik di tol dalam kota maupun antrian kendaraan ketika kita memasuki area Bandara Soekarno-Hatta itu sendiri.
Namun demikian, keamanan juga diperketat oleh pihak Bandara Soekarno-Hatta dengan diberlakukannya random security checking terhadap kendaraan yang masuk.
Ini dilakukan sedikitnya 5 kali sehari sebagai langkah antisipatif untuk mencegah hal yang tidak diinginkan.
Ke depannya pihak Angkasa Pura II sendiri bersama dengan Dinas Perhubungan dan Otoritas Bandara akan memperketat pengamanan terutama screening di terminal kedatangan internasional.
Namun hal ini masih akan terus dibicarakan bersama dengan Dinas Perhubungan dan otoritas bandara. Ratu. Ya, baik, terima kasih Eka Dian Pratiwi dari
Bandara Soekarno-Hatta dan juga Albi yang berada di kawasan Cileunyi.